Aku akan kembali. Aku berjanji, Ibunda.
Tidak atau dapat menemukan Nyi Roro.
Aku akan tetap kembali, Ibunda.
Aku tidak akan membiarkan ibu.
Menanggung hukuman cambuk.
Dengarkan Ibunda.
Jika dalam 3 hari kau tidak bisa menemukan Nyi Iroh,
Ibunda mohon jangan kembali ke istana.
Biarkan ibunda menjalani semua hukumanmu di sini sampai dengan selesai.
Ibunda tidak ingin kau menjalankan hukuman atas kesalahan yang tidak kau lakukan.
Tidak, Ibunda, tidak.
Tidak mungkin aku melakukan itu semua.
Aku tidak mau.
Aku akan kembali dalam 3 hari.
Apa pun yang terjadi, Ibu.
Ibunda tidak ingin melihat kau dihukum cambuk, Nak. Ibunda tidak ingin. Apakah Ibunda pikir aku
Menanggung hukuman itu. Satu kali cambukan pada tubuh.
Itu seperti 1000 kali perih yang ku
Rasakan dalam hatiku, Bunda.
Aku mohon doakan aku.
Agar aku bisa menemukan Nyi Iroh, Ibunda.
Ibunda akan mendoakanmu.
Ibunda memiliki patrem pusaka.
Suatu saat pasti akan bermanfaat untukmu.
Terima kasih banyak, Ibu.
Aku mohon doa restu Ibunda.
Ibunda akan selalu merestuimu.
Sekarang pergilah, jangan sia-siakan waktu.
Tidak akan menyia-nyiakan air mata ibunda.
Aku berjanji akan menemukan Nyi Iroh.
Dan mengungkapkan kebenaran. Aku tidak ingin ibu.
Aku menanggung hukuman atas.
Fitnah kejam ini. Aku pamit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam.
Aku
ibu nang akan selamatkan ibu
Aku
Manis sekali. Sungguh.
Ibu dan anak yang saling menyayangi.
Tidak lama lagi.
Kalian akan merasakan.
Hukuman cambuk itu.
Aku
Aku
Aku
Kau mengeluarkan senjata?
Curang ya. Bukan kau saja yang punya senjata. Ah, aku pun punya.
Ha!
hahahahahahah percaya ini yang usahah